Maafkan aku, Anissa. Aku sudah cukup tersiksa, ampun, Anissa, ampun. Maafkan aku, Anissa, ampun. Ampun. Ampun, Anissa. Wak Jombrang. Kau Wak Jombrang. Anton, sekaranglah saatnya kau mendapat balasan.

Ibu Elisa sudah diatasnamakan Nak Amelia. Sekarang.
Kalau begitu saya permisi dulu, Nak Amelia.
Pak Anwar, masih adakah kesempatan Pak Anwar untuk menolong saya sekali lagi?
Untuk mengolah perkebunan milik kakek dan ibu saya.
Selama Nak Amelia masih percaya kepada saya.
Saya akan berusaha membantu Nak Amelia sampai kapan pun.
saya jatuh bersini
Walaupun mereka disiksa seperti itu.
Aku tidak akan berhenti.
Menggoda manusia sampai